Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Menyindir koalisi perubahan pengusung Anies Muhaimin yang tidak solid.
Agus Harimurti Yudhoyono mengatakan Partai Demokrat bakal hancur lebur.
Bila masih berada di koalisi yang lama.
Kita tahu belum selesai semua sudah ke sana kemari.
Kalau kita di sana kemarin, ya kita ditinggalkan sendiri.
Alhamdulillah Tuhan dengan caranya menuntun kita bersama Bapak Prabowo.
Artinya kita mungkin merasa kecewa dengan perolehan kursi kita di dalam pileg.
Tapi kita menang dalam upaya kembali ke pemerintahan nasional.
Dan ikut berkontribusi untuk memperjuangkan harapan rakyat.
Juru bicara PKS Muhammad Iqbal mengatakan,
Justru dari hasil pemilu, Partai Koalisi Perubahan memperoleh kursi tambahan.
Iqbal mengklaim PKS tidak bertumpu pada perolehan kursi dan jabatan.
Melainkan fokus pada tugas partai politik.
Yang seharusnya mampu mewakili aspirasi masyarakat.
Iqbal menegaskan PKS siap berada di luar pemerintahan.
Jika pemerintah tidak sesuai dengan visi misi.
PKS. Jelas buktinya bahwa koalisi
yang ada, PKB, PKS, dan Nasdem.
Jadi menunjukkan bahwa PKS, Nasdem, dan PKB tidak hancur, tidak lebur.
Tetapi kami tetap berada konsisten.
Karena sesungguhnya bagi sebuah partai politik.
Tapi apakah kita bisa dan mampu untuk
Menyampaikan gagasan dan ideologi kita, idealisme kita.
Anggota koalisi perubahan yang lain yakni PKB.
Membantah pernyataan Agus Harimurti Yudhoyono.
Jika masih berada di koalisi perubahan.
Wakil Sekjen PKB Saiful Huda menyebut.
Partai politik yang bergabung di Koalisi Perubahan.
Bahkan jika Demokrat tetap di koalisi,
Diprediksi juga mendapatkan kursi tambahan.
Ada fakta di mana yang disebut.
Hancur lebur itu sebenarnya tidak terjadi.
Perolehan kursi PKB naik 10 kursi.
PKS nambah 3 kursi.
Partai Demokrat tetap menjadi bagian dari koalisi.
Nasdem menggandeng Muhaimin Iskandar.
Menjadi calon wakil presiden mendampingi Anies Baswedan.
Demokrat yang kecewa dengan putusan yang dirasa sepihak itu.
Akhirnya bergabung dengan Koalisi Indonesia Maju.
Hingga memenangkan kontestasi Pilpres 2024.
Saudara, beberapa hari yang lalu
Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono.
Menyindir koalisi perubahan yang dibilangnya tidak solid.
Bahkan jika Demokrat masih berada di sana.
Benarkah koalisi perubahan kini tidak solid?
Terlebih kekalahan pasangan Amin di Pilpres.
Dan bagaimana analisis politik pernyataan AHY?
Jika Demokrat bakal hancur lebur.
Pagi ini kita akan bahas dengan sejumlah narasumber.
Di antaranya ada melalui sambungan Zoom.
Ada politisi senior Partai Nasdem Bestari Barus.
Sekaligus Direktur Eksekutif Lingkar Madani Ray Rangkuti.
Menyusul dari Partai Demokrat.
Ada Kepala Badan Komunikasi Strategis.
Tapi nanti akan segera bergabung dengan kita semua.
Ini mungkin pernyataannya Mas AHY melihat.
Ya, dinamika politik yang belakangan terjadi mungkin ya.
Karena ada pergerakan di saat.
Partai Nasdem menerima kehadiran Ketua Umum Partai Gerindra.
Atau respons Anda soal ini bagaimana, Pak Bestari?
Ya, saya kira apalagi yang mau direspon ya.
Yang mengatakan seorang ketua umum partai mengatakan akan hancur lebur.
Partai politik adalah kursinya berkurang.
Dikatakan hancur lebur kan gimana gitu.
Nah, kemudian yang ternyata yang terlihat adalah.
Justru Partai Demokrat kehilangan 10 kursi.
Itu bukan satu tanda hukuman daripada masyarakat secara langsung.
Ingin menghibur diri.
Tetapi menyampaikannya dengan cara yang anomali gitu.
Ini Bung Herzaki juga sudah bergabung dari Partai Demokrat.
Sebenarnya yang kehilangan banyak kursi Partai Demokrat.
Ya, memang ini menjadi PR bagi kita semua.
Bagaimana politisi politisi hari ini.
Misalnya ya, tokoh tokoh nasional hari ini.
Jadi seringnya hanya mau baca judulnya saja.
Tapi tidak mau menyimak apa sebenarnya yang disampaikan.
Seringkali kami mendengarkan komentar-komentar gitu.
Terhadap apa yang disampaikan oleh Mas Ahaye.
Tapi sebenarnya yang kami ingin tanyakan pertama kali.
Memang sudah mendengarkan videonya secara utuh gitu.
Jadi hanya mendengarkan sekilas.
Jadi esensinya apa yang disampaikan Mas AHY itu secara utuh, Bung Zaki?
Jelas-jelas kalau misalnya mendengarkan sedikit saja.
Itu pasti akan tahu esensinya.
Wah, katanya kalau kita masih di koalisi lama.
Ya, setelah kalah ditinggal gitu.
Setelah kalah di pilpresnya kalah, itu ditinggal.
Jadi kita bahas pilpres gitu.
Yang ketum kami sampaikan, Mas Ahy itu adalah.
Jadi lebih kepada kontemplasi.
Hari ini nggak mudah situasinya buat kita waktu itu.
Bagaimana kita membangun kebersamaan selama setahun lebih misalnya kan.
Di momen-momen menentukan malah kemudian mengalami perlakuan yang sangat sangat tidak enak dan tidak menyenangkan.
Karena Mas Ahy di pidato itu pun tidak bahas itu.
Kalau kemudian yang saya bingung ini begini nih tadi.
Baca judul, dengar sekilas, lalu merasa mengerti.
Nah, yang kedua, ketiga, orang bahasnya mengenai Demokrat kok.
Kalau kami masih bertahan, hancur lebur kok kita.
Gitu loh kalau kami masih bertahan.
Jadi bukan bahas nasib partai lain gitu.
Dan kami nggak membahas pilihan sikap partai lain.
Ya, kalau misalnya saya dengar kayak Pak Jazuli misalnya dari PKS menyampaikan.
Ya tiap partai punya pilihan masing-masing dia bilang.
Demokrat, di Pak Prabowo kita menang pilpres.
Ini yang menjadi yang utama di kita.
Karena memang kalau kita bicara mengenai pileg, ada yang bilang kita turun segala apa.
Satu, suara kami naik mas dari 10 juta menjadi 11 juta.
Yang kedua, kami hari ini bedanya dari
Memang kalau 2019 kursi kami kursi ujung semua rata rata.
Kursi-kursi akhir kalau dapat kursinya.
Hari ini sayangnya kursi kami banyak yang gemuk.
Bahkan ada. Nah, ini yang memang perbedaannya.
Kemudian yang ketiga memang nggak mudah memang.
Pada saat kita sudah menjalin kebersamaan dan sepanjang bertahun-tahun dikenali dengan segmen tertentu gitu pendukung kami.
Tapi dalam waktu kurang beberapa bulan mesti bergeser ya.
Bahkan tetapi kalau kita cermati Oktober, November itu surveinya.
Demokrat.

Jadi yang ingin Anda sampaikan bahwa sebenarnya yang sedang dibicarakan Mas AHY pada saat itu adalah
Jika memang masih berada di dalam koalisi perubahan.
Dan konteks hancur lebur ini karena ditinggalkan.
Nah, saya sebentar sebelum ke Bung Rey, saya ke Pak Bestari lagi.
Benarkah nanti kalau memang rangkaian pilpres ini sudah selesai,
Akan koalisi perubahan ini akan loncat-loncat.
Akan loncat-loncat dan akhirnya ya bisa jadi bubar begitu koalisi perubahan.
akan loncat loncat dan akhirnya ya bisa jadi bubar begitu koalisi perubahan
Apa pentingnya bagi kami harus membaca itu?
Saya menjawab apa yang disampaikan oleh host di.
Jadi kalau mau komplain, komplain aja ke Kompas TV yang bertanya seperti itu.
Itu tuh ya nggak penting juga kami menyikapi hal hal yang tidak penting.
Keluar dari orang orang yang tidak penting juga bagi perubahan.
Apakah akan bubar, apakah ini.
Biarkanlah itu nanti koalisi perubahan ini selesai pemilu.
Kemudian dia akan menjadi apa gitu kan.
Tapi kalau ditanyakan tadi bahwa.
Seakan akan tidak apa namanya.
Kita tidak melihat secara lebih dalam lagi tentang hasil daripada pemilu.
Itu satu hal yang saya kira absurd gitu.
Yang jelas kita menikmati pada hari ini.
Bahwa kita kemudian mendapatkan hasil atau kebaikan daripada masyarakat.
Karena keberadaan kita yang tidak mencela mencele.
Dua partai politik yang tadinya ada dalam satu koalisi.
Dan terpisahkan karena beda apa namanya?
Keyakinan pada saat menjelang pemilihan presiden.
Anda sekarang memanas kembali, menghangat kembali begitu ya.
Iya, sebenarnya apa yang disampaikan oleh Pak Ahy itu ada benarnya.
Bahwa kalau mereka masih berada di koalisi yang lama.
Pileknya lebur, kemudian pilpresnya juga lebur gitu loh.
Ya baik di pileg maupun di pilpresnya.
Makanya kan kalau disebut hancur lebur ya benar juga ya gitu.
Tapi setidaknya kan di pilpresnya mereka ikut menang gitu.
Makanya menurut saya pernyataan Pak Ahy itu.
Memang di satu segi ingin membesarkan.
Kader kader Partai Demokrat, anggota Demokrat gitu.
Sekaligus sebetulnya ingin juga menjawab banyak kritik.
Yang mulai disampaikan ya.
Setidaknya kita dengar juga di internal Partai Demokrat.
Yang menyebut kok Demokrat begini amat ya gitu ya.
9 tahun oposisi, cuma 6 bulan jadi dapat menteri, oke oke aja gitu loh kira kira tuh.
Jadi nembak keluar untuk nenangin di dalam gitu.
Nah, yang ditembak itu kebetulan adalah Nasdem dengan menyebut kalimat.
Belum apa apa udah mondar mandir ke sana kemari gitu.
Dan itu juga ada benarnya karena memang Nasdem belum.
Di mana Nasdem sendiri ikut mengajukan gugatan ke Mahkamah Konstitusi gitu ya.
Tapi udah silaturahmi macam macam gitu.
Jadi ada tiga konteks di situ tuh.
Memang betul yang disampaikan oleh Pak Ahy itu.
Bahwa mereka kalau nggak ikut koalisinya Pak Prabowo.
Tapi setidaknya kan di pilpresnya mereka masih menang gitu.
Nah, yang kedua adalah menenangkan ke dalam.
Ya, karena akan banyak sekarang pertanyaan.
Masa 9 tahun kita cuma dibarter dengan 6 bulan ikut bersama dengan Pak Jokowi.
Nah, yang ketiga adalah ya semacam mengkritik.
Tapi juga menurut saya ini juga semacam sinyal ya.
Dari Demokrat, belum tentu Demokrat ini bersetuju loh ya.
Dengan undangan ya misalnya lah oleh Pak Prabowo kepada partai partai lain.
Untuk ikut gabung di dalam koalisinya Pak Prabowo.
Apakah Nasdem misalnya kalau diundang masuk ke dalam koalisi.
Demokrat dengan sendirinya setuju.
Apakah nanti PKB ataupun PKS misalnya diundang juga untuk masuk ke dalam koalisi?
Kira kira mungkin itu yang mau disampaikan oleh Pak Haye.
Ada dong kalkulasinya, ada dong perhitungannya.
Ya bisa bisa Demokrat juga tawarannya harus berkurang.
Karena bagaimanapun kan partai yang lain itu harus kebagian kursi kabinet.
Yang mau tidak mau harus di share dengan partai partai.
Yang eksis sekarang bersama dengan Pak Prabowo gitu.
Nah, di situ mungkin juga Pak Ahy mau mengatakan.
Pak Prabowo kalau mau undang undang orang ya harus musyawarah lah.
Komunikasi dulu begitu ya dengan internal Koalisi Indonesia Maju lah gitu ya.
Tapi saya ingin melihat ya agak visioner ke depan begitu ya.
Jika memang Partai Demokrat ini.
Partai Nasdem ini nantinya bergabung begitulah ya dengan Koalisi Indonesia Maju.
Dan kalau melihat runutan Partai Nasdem sebagai partai baru.
Tapi Nasdem ini selalu berada di lingkaran kekuasaan.
Di dalam lingkaran pemerintahan gitu. Nah.
Jika langkah dari Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh ini adalah
Nanti mengikuti jalan pemerintahan juga begitu.
Ini kan akan jadi satu koalisi Nasdem dan Demokrat.
Anda membacanya bagaimana kalau mereka berada dalam satu koalisi?
Di saat sebelumnya juga pernah berseberangan. setidaknya Nasdem adalah
Setidaknya Nasdem adalah partner koalisinya Pak Prabowo yang menginginkan perubahan kan.
Jadi Pak Prabowo memasukkan partai politik.
Yang akan mengkritik dirinya sendiri ke dalam koalisinya gitu.
Karena kan koalisinya Nasdem itu adalah koalisi yang mendorong perubahan gitu.
Makanya perubahan itu tidak dibuat oleh Pak Prabowo di luar dirinya.
Jadi ini seperti apa namanya itu ya A dan B bercampur.
Ya kan, bagaimana mengelolanya?
Kalau dulu kan Pak Jokowi tegas ya kan.
Mengatakan semua menteri harus tunduk pada visi misi saya.
Nggak ada namanya program menteri.
Itu kan pidato pertama Pak Jokowi tuh.
Nah, apakah akan begitu juga Pak Prabowo?
Wallahualam nanti akan kita lihat gitu kan.
Tapi setidaknya kalau itu dilakukan oleh Pak Prabowo.
Maka gugurlah semua cita cita perubahan Nasdem itu.
Karena mau tidak mau ya harus mereka meninggalkan cita-cita apa namanya perubahan, ikut cita-citanya Pak Prabowo kelanjutan gitu.
Kalau udah begitu itu ya tentu pertanyaan publik.
Apa artinya perubahan itu bagi Nasdem?
Ke mana sih sebetulnya perubahan yang diinginkan itu?
Berubah itu artinya apakah kalau menang lanjut terus.
Tapi kalau kita melihat sekarang sebenarnya meskipun nanti memang setelah rangkaian putusan MK sudah keluar begitu ya.
Pak Prabowo menjadi presiden terpilih.
Seorang Presiden Jokowi yang saat ini menjabat.
Meskipun nanti sudah 20 Oktober sudah tidak menjabat.
Dan sepertinya apa namanya yang Anda katakan tadi, Bung Rey.
Bahwa seorang menteri atau semua partai politik koalisi harus tunduk kepada semua visi misi saya.
Tidak seperti waktu pada saat pemerintahannya Pak SBY.
Saya ingat betul bahwa pemerintahan Pak SBY ada Partai Golkar dan PKS yang dalam tanda kutip sedikit nakal begitu ya.
Tapi ia sedikit banyaknya mengkritisi gerak gerik pemerintah.
Nah, ini kita akan nantikan bersama nanti bagaimana kiprahnya ke depan.
Bung Zaki, kalau dibilang apa namanya sebenarnya komunikasi yang dibangun antara Pak Prabowo dan Partai Nasdem ini diinginkan oleh Mas AHY harusnya juga dikomunikasikan kepada Partai Demokrat.
Apakah memang suasana seperti itu yang berada di internal Partai Demokrat?
Ketika Partai Nasdem dan Prabowo Subianto bertemu?
Bang Rey ini kan kadang kan di luar ya, pengamat gitu.
Melihat dan mencermati berdasarkan apa yang tampak di luar.
Kalau kami ya, Mas Ahaye dan Pak Prabowo itu kan sering bertemu.
Ya, emang dari awal kami juga sudah sampaikan.
Begitu kita ada quick count itu menang.
Lalu Mas Ahaye ada komunikasi ngobrol dengan Pak Prabowo.
Jika misalnya di pemerintahan ke depan ini kita bisa mengajak teman teman yang lain gitu.
Ya, jadi hal ini sejak awal, bahkan sebelum Pak Prabowo bertemu dengan teman-teman Nasdem.
Dan juga ada komunikasi partai partai lain ini ya.
Di publik ada nih partai-partai yang sudah komunikasi.
Ya kan, dengan Pak Prabowo atau dengan teman teman TKN di belakang ini.
Itu kita sudah sebelumnya sudah ini.
Sudah didiskusikan dan sudah dibahas gitu.
Pak Prabowo presiden, Mas Gibran wakil presiden.
Tapi kita ingat, aduh, ke depan kita ingin sebisa mungkin merangkul sebanyak mungkin elemen bangsa.
Untuk berjuang dan membangun bersama.
Dan Pak Prabowo itu orang yang sangat kolaboratif.
Bung Zaki, sambungan komunikasi Anda agak terputus-putus sepertinya.
Kami belum bisa mendengar suara dengan jelas.
Kami akan perbaiki sambungan komunikasi dengan Bung Herzaki Mahendra dari Partai Demokrat.
Pertanyaannya sebetulnya ke Bung Zaki itu, kalau begitu apa maksud dan tujuan pernyataan AHY itu belum selesai Pilpres?
Sudah ada partai yang mondar mandir ke sana kemari gitu loh.
Bung Zaki, ya sepertinya masih ada kendala komunikasi.
Sambungan koneksi Anda, koneksi Zoom Anda sepertinya belum. Sudah.
Baik, saya akan ke Bung Bestari dulu.
Pak Bestari, tadi Anda bilang bahwa ya sebenarnya itu nggak penting-penting amat pernyataan dari Mas AHY gitu ya.
Tapi kalau ditarik dalam konteks komunikasi politik begitu.
Pentingnya pernyataan AHY itu adalah ketika Bung Rey tadi mengatakan kok nggak komunikasi dulu.
Meskipun tadi diklaim oleh Bung Zaki katanya sudah komunikasi.
Nah, Anda melihat komunikasi politik yang disampaikan AHY.
Sejauh ini dalam konteks komunikasi politik ya tentunya, ini seperti apa, Bung Pak Bestari?
Dialah yang tahu apa yang dia sampaikan itu.
Tapi ya tentu apa yang dia sampaikan itu terbantah dengan fakta fakta dan apa yang ada pada hari ini gitu.
Tapi kalau tadi katakan adalah Bung Rey, ada partai yang sudah warawiri ke sana ke sini.
Nasdem nggak merasa ada warawiri orang kita di rumah.
Orang kita diam diam di rumah didatangin.
Kemudian setelah itu Pak Prabowo menyampaikan, marilah kita bersama-sama ke depan ini.
Nah, kalau ada yang keberatan dengan itu ya itu urusan mereka gitu.
Dan katakan pun kalau misalnya satu saat Nasdem akan bergabung dengan koalisi.
Apa namanya, pemerintahan ke depan.
Ini bukan karena memandang ada orang lain di situ.
Memandang Partai Gerindra kah atau Demokrat kah atau enggak.
Berkesesuaiankah platform Partai Nasdem, platform perjuangan Partai Nasdem?
Dengan nanti platform perjuangan pemerintah ini ke depan.
Makanya Bang Surya menyampaikan ini 50-50, kita lihat nanti perkembangannya.
Bukan kita mau kemudian hanya urusan setengah dibarter gitu.
Nasdem tidak pada posisi itu saya kira.
Baik, ini saya juga akan menarik diskusi kita lagi-lagi agak visioner ke depan.
Bagaimana jika memang pilihan dari Pak Surya Paloh sebagai Ketua Umum Partai Nasdem?
Ini bergabung dengan koalisi pemerintah.
Apakah seperti yang dibilang Bung Rey, misi perubahan itu nanti akan juga tetap diusung di dalam internal pemerintahan Prabowo Gibran?
Dan bagaimana kira-kira berjalannya pemerintahan itu di saat Partai Nasdem mengusung misi perubahan di dalam itu.
Saya akan tanyakan itu kepada Bung Bestari.
Di Sapa Indonesia Pagi akan kembali sesaat lagi dengan perbincangan di paruh kedua.
Kembali di Sapa Indonesia Pagi, di paruh ini.
Sebelum saya tanyakan ke Bung Bestari soal pertanyaan yang agak visioner tadi yang saya bilang.
Bagaimana jika memang Partai Nasdem berada di internal pemerintahan dan tetap mengusung koalisi perubahan.
Saya akan beri kesempatan lagi untuk Bung Zaki tadi yang sempat terputus.
Silakan Bung Zaki, yang Anda sampaikan tadi sempat terputus.
Bahwa apa yang dimaksudkan dari pernyataan Mas AHY ini?
Kalau misalnya cermati dari awal gitu.
Kita acaranya silaturahmi dan buka puasa bersama.
Di awal Mas Ahy menyampaikan, ini saatnya kita melakukan kontemplasi.
Setiap kali melakukan sesuatu kita selalu kontemplasi.
Pelajarannya apa yang bisa diambil dan dipetik.
Seperti apa langkah ke depan yang harus kita lakukan.
Ya kalau bagi kami tadi saya sampaikan ini rasa syukur gitu.
Ya kan Mas Ahy juga menyampaikan dalam ini sambutan beliau gitu.
Ada partai yang waktu itu konflik internal.
Dari 10% menjadi 5% suaranya.
Sedangkan kami ini bukan konflik internal.
Kekuatan eksternal kan begitu waktu itu.
Dan kemudian kita mencoba meniti jalan baru.
Menguatkan diri dari 2021 itu ya.
Menghadapi upaya perampasan kepemimpinan.
Sehingga ternyata hasil kami alhamdulillah gitu.
Bukannya menurun setengah seperti yang pernah terjadi.
Tetapi justru kami bisa mempertahankan situasi ini.
Pencapaian 2019 bahkan suaranya naik ya.
Ya itu kalau yang nggak mengerti bukan bagian dari koalisi Indonesia Maju.
Kita juga dengan Golkar, teman PAN itu.
Serta sejajar dan sangat terbuka satu sama lain.
Tidak lain di depan, tidak lain di belakang gitu.
Nah, inilah yang sangat baik di sini. Dan kami
Senang sekali Pak Prabowo waktu ketika.
Nah, itu menyampaikan kita harus ngajak nih ke yang lain nih.
Loh, Mas Ahaye menyampaikan.
Makin banyak kekuatan, makin bagus loh.
Misalnya tadi ada ungkapan, wah ini kan ada.
Kalau kami fokus apa yang terbaik buat rakyat.
Sehingga kalau misalnya Pak SBY itu kan.
Sampai 80 lebih kota beliau keliling.
Situasi yang hari ini sedang terjadi.
Kalau tidak dimaksudkan kepada Nasdem.
Bung Rey dan Pak Bestari ke Bung Zaki.
Dipecah belah. Biasa.
Kita hari ini adalah duduk bareng dengan Pak Prabowo.
Kita sudah berjuang dan berkeringat bersama Pak Prabowo gitu.
Bukan ujuk ujuk udah menang baru mau ini.
Visi misi program kami yang telah kami sampaikan ketika kampanye kemarin.
Dan rakyat mendapatkan manfaat sebesar besarnya.
Saya akan menarik perbincangan kita pagi hari ini agak ke depan lagi.
Bahwa bagaimana tadi saya sempat tanyakan ke Pak Bestari.
Bagaimana jika memang keputusannya
Di Koalisi Indonesia Majunya Pak Prabowo.
Nanti di dalam pemerintah 5 tahun mendatang.
Yang sudah diusung oleh tim sesnya capres cawapres.
Kira-kira akan berjalan seperti apa?
Kalau memang misi perubahan itu dibawa.
Di luar atau di dalam internal pemerintahan, Pak Bestari?
Jangan dulu berpikir bahwa Nasdem itu.
Akan bergabung atau tidak bergabung.
Itu tidak menjadi prioritas.
Jangan juga kemudian Demokrat menganggap akan paling depan.
Yang akan menerima kan Pak Prabowo gitu.
Dengan tawaran atau apa pun itu nanti.
Yang diberikan kepada kita.
Kita akan lebih mendalami terlebih dahulu.
Bagaimana sih konsep berpemerintahan.
Sementara kami melekat pada diri Nasdem itu adalah gerakan perubahan.
Maka harus ada satu kesesuaian.
Kalaupun makanya di situ disampaikan masih 50.
Dan kalaupun terjadi itu bukan berarti harus kita bicara kepada Demokrat.
Saya kira itu urusannya berbeda gitu ya.
Nanti masih panjang ini.
Waktunya ini masih Oktober.
Hal hal lain yang sekarang sedang kita bicarakan ini gitu.
Bahwa menambah koalisi itu menjadi kebutuhan, Pak.
Pada hari ini koalisi itu kan.
Koalisi Indonesia Maju itu berapa persen?
Nah, sekitar 40-an% ya kan.
Bukan seperti yang bilang Bung Zaki tadi.
Bukan, memang harus diperkuat.
Jika tidak nanti programnya justru.
Jadi bisa nggak jalan Om Jaki ya.
Membuat koalisi menjadi lebih besar.
Dan jangan jadi aneh kemudian kalau.
Bagaimana menyatukan antara kelanjutan dengan perubahan?
Ojo kesusu masih wait and see gitu ya.
Pemerintahannya sudah ajek gitu ya.
Peralihan transisi dari pemerintahan sekarang.
Tapi jika nanti Partai Nasdem memutuskan untuk.
Nah, istilah saya itu 50-50 itu.
Partai Nasdem menerima kedatangan Pak Prabowo.
Juga ketika Pak Prabowo berkomunikasi dengan Demokrat.
Rencana untuk bersilaturahmi dengan Partai Nasdem.
Tadi kan Bung Zaky mengatakan.
Mereka akan membuka diri untuk berkomunikasi dengan semua pihak.
Artinya sebetulnya Pak Prabowo asumsinya nih.
Tapi juga berkomunikasi dengan PKB.
Baru hari ini Nasdem yang terima.
Sampai 20 Oktober perannya masih ada menurut saya.
Kalau soal itu saya nggak terlalu yakin.
Ada semacam tiga kekuatan sekarang.
Tiga paksi lah di dalam koalisi ini ya.
Paksi pertama adalah paksinya Pak Prabowo.
Paksi ketiga adalah Pak Jokowi.
Di antara tiga paksi ini menurut saya.
Yang paling lemah posisinya adalah keluarganya Pak Jokowi saat ini.
Faksi Golkar kebetulan diuntungkan karena ada isu angket.
Dan mereka memang peroleh suara terbanyak di koalisi ini.
Tanda kutip tadi warawirinya Pak Prabowo ini.
Mendapat restu dari Pak Jokowi.
Saya nggak terlalu yakin apakah ada komunikasi.
Jangan jangan sebetulnya juga Pak Prabowo dengan ini mau mengatakan.
Saya nggak bisa diatur atur oleh Pak Jokowi loh ya gitu.
Pak Herzaki kan nggak pernah mereview Pak Jokowi kan.
Jadi kelihatan Demokrat dengan.
Pak Prabowo ini presiden terpilih, bukanlah Pak Jokowi gitu.
Yang mengaturnya adalah Pak Prabowo, bukan Pak Jokowi gitu.
Catatan Anda dari perbincangan kita pagi hari ini, silakan.
Kesetiaan Demokrat untuk 2024 sampai dengan 2029 adalah kepada Pak Prabowo.
Karena memang pemimpin koalisi kami.
Berkeringat untuk memenangkan Pilpres 2024 kemarin adalah Pak Prabowo.
Nah, yang kedua, tetapi kalau bicara dengan Pak Jokowi ya jelas.
Kami hari ini Demokrat bergabung di pemerintahnya Pak Jokowi.
Ya, dan Pak Jokowi adalah pemimpin pemerintahan.
Sehingga hari ini ya Demokrat tetap apa pun komunikasinya juga dengan Pak Jokowi gitu.
Terkait dengan tugas tanggung jawab Mas AHY di ATR dan BPN ini.
Dalam waktu yang tinggal 7 bulan ini gitu.
Dan bagi kami melihat sangat baik ya ke depannya kalau misalnya teman teman ya.
Parpol di luar Koalisi Indonesia Maju.
Untuk bisa bergabung, lalu teman-teman dari luar Koalisi Indonesia Maju.
Tetapi jika misalnya teman teman pun memilih langkah lain.
Bagi kami itu juga baik untuk demokrasi.
Yang pasti kalau Demokrat, pemimpin koalisi Indonesia Maju adalah Pak Prabowo.
Ya, bagian dari rekonsiliasi yang dibangun juga oleh Pak Prabowo.
Hari-hari terakhir ini bahwa kita melihat adanya pernyataan-pernyataan dari para politisi gitu ya.
Dari pemimpin-pemimpin partai politik.
Sebenarnya proses dinamisme politik menuju pemerintahan yang baru.
Nah, ini menarik dinamikanya seperti apa.
Baik dari Partai Nasdem, Partai Demokrat.
Apakah nanti mereka akan menjadi mitra koalisi atau tidak? Ini.
Ini komunikasi yang dibangun selama rentang waktu hampir 6 bulan ya.
Terima kasih Kepala Badan Komunikasi Strategis Bakomstra Partai Demokrat Herzaki Mahendra Putra.
Lalu politisi senior Partai Nasdem Bestari Barus dan analis politik sekaligus Direktur Eksekutif Lingkar Madani Ray Rangkuti telah berbagi perspektifnya pagi hari.
Sampai ketemu lagi, sehat selalu Bapak-bapak. Terima kasih.